Beralih ke informasi lainnya, Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali melontarkan guguran lava pijar sejauh 700 meter ke sisi tenggara atau mengarah ke Besuk Kobokan.
Warga di kaki Gunung Semeru diminta tetap waspada. Hingga kini status Gunung Semeru masih level 3 atau siaga Selasa siang.
Aktivitas vulkanis Gunung Semeru berupa guguran lava pijar terpantau kamera CCTV di Desa Oro-Oro Ombo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Selasa dini hari.
Berdasarkan laporan periodik Pos Pengamatan Gunung Api Semeru tanggal 14 Februari 2023 hingga pukul 6 pagi Gunung Semeru terpantau mengalami 18 kali letusan, 2 kali guguran, 5 kali tremor harmonik.
Hingga kini status Gunung Semeru masih level 3 atau siaga. BPBD mengimbau warga agar tidak melakukan aktivitas apa pun di radius 13 km dari puncak Gunung Semeru dan 500 meter dari sepadan sungai hingga 17 km di sepanjang aliran lahar.
berdasarkan laporan periodek pos pengamatan gunung api semeru tanggal empat belas februari dua ribu dua puluh tiga hingga pukul enam pagi gunung semeru tanggal empat belas februari dua ribu dua puluh tiga hingga pukul enam pagi gunung semeru tanggal empat belas km dari puncak gunung semeru tanggal empat belas km dari sepadan sungai hingga tujuh belas km di sepanjang aliran lahar